Selama hampir 13 tahun lamanya, saudara kandung asal Cirebon lumpuh pada anggota tubuh kaki dan tangannya.
Keterbatasan ekonomi memperparah keadaan kakak beradik itu hingga mengakibatkan keduanya mengalami gizi buruk.
Tidak mampu berobat karena mereka mengaku tak mendapatkan bantuan dan perhatian dari pemerintah.
Beginilah aktivitas Munija dan Kardino, kakak beradik asal Desa Panguragan Wetan, Kecamatan Panguragan, Kabupaten Cirebon.
Kisah pilu saudara kandung ini telah dijalaninya sejak 13 tahun silam.
Akibat gizi buruk, keduanya lumpuh pada bagian kaki dan tangannya.
Tak hanya lumpuh, berat badan Munijah yang kini berusia 27 tahun ini terus menyusut setiap tahunnya.
Hal serupa juga dialami Kardino, adik Munijah.
Rasanya lemas, ada tenaganya. Kalau makan sih banyak seperti orang sehat, sehari 3 kali, cuman ya rasanya agak tenaganya.
Sang ayah, saudara kandung yang dianggap sebagai penopang ekonomi keluarga, telah meninggal dunia.
Harapan untuk menyambung hidup kini pun hanya bertumpu pada ibu mereka.
Hasil kerja kerasnya sebagai pedagang hanya mampu mencukupi kebutuhan sehari-hari untuk makan, tidak untuk berobat.
Pengen diobatin anaknya, Bu.
Ya pengen diobati. Sampai ketemu obati, pengen sampai bisa waras.
Sampai sembuh, Bu, ya.
Ini hari warasan ke usaha dewek dipangan dewek, ora usah minta bantu-bantuan.
Potret kemiskinan keluarga ini nyaris tak tersentuh oleh pemerintah.
Mereka mengaku belum menerima kartu Indonesia Sehat yang digadang-gadang bisa digunakan warga miskin untuk berobat.
Perhatian merupakan sebuah harapan kecil yang muncul dalam benaknya.